KPU DKI Jakarta pada Jumat malam.
Tiga kandidat calon gubernur dan wakil gubernur.
Agus Harimurti Yudhoyono mengaku puas.
Dengan penampilan perdananya dalam debat.
Sementara Basuki Cahayapurnama mengatakan
Akan lebih santun dalam debat berikutnya.
Sedangkan Anies Baswedan meminta masyarakat.
Lebih jeli melihat mana data dan fakta.
Yang tidak sesuai.
Agus Harimurti Yudhoyono mengaku puas.
Dengan hasil debat terbuka KPU DKI Jakarta.
Yang digelar Jumat malam.
Agus merasa penampilannya telah menjawab.
Keraguan warga akan niatnya maju.
Sebagai calon gubernur DKI Jakarta.
Agus menambahkan dirinya melakukan koreksi.
Dengan menerima masukan dari berbagai pihak.
Baik sebelum dan sesudah debat berlangsung.
Bersama pasangannya, Agus juga mengaku siap.
Dengan dua debat terbuka yang tersisa.
Sebelum pemungutan suara pada 15 Februari mendatang.
Debat itu penting dan saya tampil dengan baik.
Semalam saya ingin juga tetap tampil dengan baik.
Untuk debat-debat berikutnya.
Tetapi kita tidak ingin menjadi gubernur debat di sini.
Kita ingin menjadi gubernur rakyat.
Dan itulah komitmen mengapa saya juga akan terus.
Melakukan gerilya lapangan seperti yang saya sudah
Lakukan selama 3 bulan ini.
Setelah mendapat masukan dari berbagai pihak.
Agar mengevaluasi diri, calon gubernur petahana.
Basuki Cahayapurnama mengaku akan memperbaiki.
Kesantunan dalam debat berikutnya.
Ya macam-macam lah ya, soal kesopanan, santun.
Ada juga masih anggap saya kurang santun juga.
Tapi nggak dikerjain, itu kan dosen namanya.
Itu yang bukan begitu maksudnya.
Nggak boleh, itu kan profesi.
Sementara pasangan Cagup dan Cawagup nomor urut 3.
Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Akan meninjau ulang performa mereka dalam debat.
Yang diselenggarakan KPU DKI Jakarta kemarin.
Menurut Anies, masyarakat harus lebih jeli.
Melihat mana data dan fakta yang sebenarnya tidak sesuai.
Anies juga mengatakan akan konsisten dengan gaya.
Dan cara komunikasinya dalam debat selanjutnya.
Kalau dari debat kemarin, saya rasa yang penting.
Digarisbawahi adalah kesempatan barangkali.
Untuk memberikan komentar bila ada fakta-fakta yang keliru.
Kalau opini bisa berdiskusi terus nanti.
Fakta yang keliru.
Karena belum tentu fakta yang disampaikan oleh seseorang.
Dalam debat itu fakta yang akurat.
Publik tentu bisa menilai.
Tetapi itu bisa membentuk opini yang keliru.
Kalau faktanya keliru.
Usai debat terbuka yang digelar pada Jumat malam lalu,
Masih akan ada dua kali debat terbuka sebelum pemilihan digelar.
Debat terbuka kedua dan ketiga akan digelar pada tanggal 27 Januari dan 10 Februari mendatang.